lo tau nih lo mau berduaan lebih lama ya sama gue di botol gue
Berjuang banget.

gak gak kemana mana lagi
Eh iya, nyokap lo tuh udah pulang belum sih dari luar kota?
Kepo lu, ngapain nanya?
Lo jawab juga kerupuk kulit.
Eh, kok bengong? Jawab.
Rumah gue kan belok kiri.
Lo mau ngajak gue ke mana?
Aldino pasti masih kesel karena Michelle pulang bareng sama Rifki.
Al, hati-hati dong, Al. Gue nabrak kucing ya? Kayaknya.
Dulu kali ya.
Iya.
umur gue bergerak gerak jadi kaldepan
Iya. Push. Push.
Thank you.
tapi jika kalian tadi saling bergantung l ali sebifa
jangan lupa like subscribe dan share ya
Riva.
Tanggung jawab, boy!
Lo gak apa-apa, Pa?
Sini gue bantuin.
Ada kecelakaan dikit di kafe. Itu kayak tangan sama kaki lo berdarah deh.
Gue bawa ke rumah sakit ya.
Ya udah, kita ke mobil ya.
Perlu gue bimbing?
Bimbing ke jalan yang benar ya.
Jangan ke jalan yang sesat.
Boleh gak? Gue.
Ke orang yang punya mobil.
Takutnya nggak boleh kan.
Dari dulu emang gak berubah ya?
Ini kita ke mana sih?
Suruh lo anterin gue pulang.
Bukan ke sini tau gak?
Kan mau latihan dance kan?
Ini tempat yang cocok banget.
Reputasi gue gak hancur, gak rusak.
Nggak ada yang ganggu, nggak ada yang lihat.
Dan terlebih satu hal.
Dinosaurus masuk ke sini.
Berawal dari pertanyaan yang seperti itu.
Terus nanti berlanjut menyusul pertanyaan-pertanyaan lain.
Karena lo udah naksir sama gue.
Lu tau gak sih?
Gue tarik pertanyaan gue tadi.
Gue gak peduli dan gue gak mau tahu.
Nyesel gue nanya kayak gitu ke lo.
Nggak ada yang lebih pendek apa?
Akhirnya makan juga.
Al, lo ngapain sih repot-repot kayak gini? Gak usah, gue juga bisa kok obatin di rumah sendiri.
Gak apa-apa, kan sekalian di apotek.
Maaf banget ya, tadi gue mau ngasih makan kucingnya tuh di luar, tapi gue takut banget kucingnya kabur.
Makanya gue kasih makannya di dalam nih. Takut ngotorin mobil lo, gak apa-apa.
Gua bersihin dulu ya lukanya ya. Takutnya ada infeksi kan.
Sorry Kapri.
Gimana gue bisa move on dari lo sih, Al? Kalau lo masih sebaik ini sama gue.
Ih, udah capek-capek ya. Lu tau gak sih, gue udah capek-capek melihara tuh balon dan lu lepasin gitu aja.
Lu tuh, lu hati-hati, darah tinggi nanti.
Masih remaja, hobinya ngomel, terus ngoceh-ngoceh, ngegas-ngegas. Bisa dengerin dulu gak penjelasan gue?
Yaudah cepetan ah.
Lo dilahirin sebagai cowok yang paling ngeselin dan sangat nyebelin.
Apaan lagi tuh kan?
Lu besok-besok cek darah ya, takut darah tinggi. Coba deh, lu jangan suuzon terus, jangan negatif thinking terus sama gua.
Ini gue mau jelasin, jadi pasang kuping lo, bersihin hati lo.
Gue lepasin balon itu karena begini ceritanya.
Ngomong bisa cepet gak sih langsung ke poin? Ribet banget kayaknya mama lo.
Kayak mama tau gak sih?
Jadi itu begini.
Kapan kelarnya sih ini hukuman gue?
Gak selesai-selesai.
Iya Pak, kenapa?
Sebenarnya Bapak tidak mau ikut campur soal hukuman kamu sama Michelle yang dikasih Pak Togar.
Tapi intinya, Bapak benar-benar berharap kamu serius menjalankannya supaya kamu bisa menang.
Pak Jaya, namanya kompetisi itu kan menang atau kalah ya wajar.
Ya udah, apalagi kompetisi dance doang.
Kamu harus menang. Karena karir Pak Togar itu yang dipertaruhkan.
Pak Togar sudah berjanji sama Pak Basuki akan mengundurkan diri dari sekolahan ini.
Kalau sampai kamu sama Michelle gagal di dalam kompetisi.
begitu berupa kulit

Ya walaupun menurut gue Pak Togar tuh galak, ngeselin, suka kasih hukuman ke gue.
Tapi gue gak tega sih kalau Pak Togar harus kehilangan pekerjaannya gara-gara gue.
Akhirnya ada hal yang berfaedah gitu keluar dari mulut lo.
Ya udah, makanya kita harus menang. Kita latihan sekarang.
Catat ya, gue gak mau kenalan sama yang namanya kalah.

Nah, lu juga gak mau, berarti lu tuh harus berjuang banget untuk menangin hati gue.
Karena saingannya banyak banget loh kerupuk kulit.
Lu obat lu mana? Udah jam segini nih, belum lupa minum ya?
Enggak lupa.
Musik dari gue ya.
Gue yang rekam.